Jelang Ramadan, petugas kepolisian dan Satpol PP mulai melakukan penertiban sejumlah tempat hiburan.
Empat rumah karaoke di kawasan eks lokalisasi Jarak dan Doli di Surabaya.
Senin pagi terpaksa disegel karena tidak memiliki izin.
Selain menyegel, petugas juga mengamankan dua wanita pemandu lagu serta puluhan minuman keras.
Menjelang bulan suci Ramadan, petugas gabungan dari Satpol PP dan Polrestabes Surabaya Senin pagi.
Menggelar razia di kawasan eks lokalisasi Doli dan Jarak Surabaya.
Setelah menyisir satu persatu wisma dan rumah karaoke di eks lokalisasi Jarak dan Doli.
Petugas mendapati sejumlah rumah karaoke yang beroperasi tanpa dilengkapi dengan surat izin operasional.
Razia ini sengaja dilakukan di bekas lokalisasi Doli dan kawasan Jarak.
Untuk mengantisipasi kembalinya aktivitas prostitusi dan ajang pesta minuman keras.
Yang sering menjadi pemicu awal terjadinya aksi kejahatan.
Masyarakat semua kan harus ada izin.
Kami membantu dari Pemkot, dari pemerintahan kota, dari Satpol PP, kami berusaha menertibkan.
Jadi tugas dan peran fungsi polisi salah satunya itu.
Atas pelanggaran Peraturan Daerah Nomor 23 Tahun 2020.
Petugas menghentikan paksa operasional atau melakukan penutupan usaha sementara berupa penyegelan.
Selain melakukan penyegelan, petugas juga mengamankan dua wanita pemandu lagu.
Dan menyita puluhan botol miras serta peralatan sound system.
Diharapkan dengan penertiban tempat hiburan malam ilegal ini.
Nantinya bisa menekan angka kriminalitas atau gangguan Kamtibmas di Kota Pahlawan.
Razia tempat hiburan malam serupa akan terus digelar oleh petugas gabungan Satpol PP.
Dan Polrestabes Surabaya hingga bulan suci Ramadan tiba.